Indonesia hingga kini masih mengalami triple burden di bidang kesehatan yang memerlukan penanganan serius.
Penyakit infeksi new emerging dan re-emerging seperti COVID-19.
Penyakit menular yang belum teratasi dengan baik.
Serta penyakit tidak menular atau PTM yang cenderung naik setiap tahunnya.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan tahun 2000.
Beban pembiayaan penyakit tidak menular seperti jantung, diabetes, hipertensi,
kanker, dan lain-lain mencapai Rp24,1 triliun.
Jumlah ini meningkat dibandingkan tahun 2000.
Yang mana beban pembiayaannya sebesar Rp17,9 triliun.
Adapun pada tahun 2020.
Pembiayaan kesehatan terbesar ada pada penyakit katastropik.
yaitu penyakit jantung sebesar Rp7,7 triliun.
Dalam menurunkan kasus PTM ini,
Tentunya harus melalui pengendalian faktor risiko penyakit tidak menular.
Di masyarakat dengan mewujudkan perilaku hidup sehat.
Untuk itulah, Kementerian Kesehatan menggelar
Sosialisasi Pembangunan Kesehatan dan Deteksi Dini Penyakit Tidak Menular.
Di berbagai daerah di Indonesia.
Salah satunya di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pada tanggal 15 September 2000.
Dalam kegiatan sosialisasi tersebut,
Hadir tiga orang narasumber.
yaitu anggota Komisi 9 DPR RI, Ibu Aliyah Mustika Ilham.
Provinsi Sulawesi Selatan.
Bapak M. Yusri Yunus.
Dan Kepala Dinas Kesehatan Kota Makassar.
Ibu Dr. Nursaidah Sirajuddin.
Kami menghimbau kepada masyarakat yang ada di sekitar kita.
Untuk memeriksakan dini kesehatan dari awal.
Lebih baik mencegah daripada mengobati.
Lakukan pemeriksaan dini.
Cek pemeriksaan kesehatannya.
Lakukan istirahat yang baik.
Gizi yang sehat.
Kemudian kelola stres.
Kemudian istirahat yang baik.
Kami pemerintah Kota Makassar.
Khususnya Dinas Kesehatan Kota Makassar.
Selalu gencar melakukan screening, deteksi dini.
Terkait dengan penyakit tidak menular.
Yang ada di wilayah masing-masing.
Tentang pelayanan kegiatan ini adalah untuk mendeteksi dini.
Tentang penyakit tidak menular.
Harapannya supaya ke depannya sering-sering.
Diadakan pertemuan semacam ini.
Memang kita harus awalnya dari keluarga.
Bagaimana kita menciptakan
Keluarga kita hidup sehat, hidup bersih, ya.
Melakukan gaya hidup sehat dan memeriksakan diri secara rutin.
Ke puskesmas adalah kunci untuk mencegah penyakit tidak menular.
Karenanya dibutuhkan kerjasama antara pemerintah,
DPR, dan semua pihak termasuk masyarakat untuk bersatu padu.
Bahu-membahu dan bergotong royong untuk dapat meningkatkan.
Derajat kesehatan masyarakat Indonesia.